Pucet lu, pucet muka lu tuh.
Selalu begitu sih.
Nih, gue kasih tau ya.
Dia kan mau nganter ke.
Ke sono tuh ke klinik. Ibu Nabawi.
Tibun Nabawi.
Masya Allah, Mot. Mot.
Ini lobang nih, membat aja lu. Pantat gua sakit nih.
Jangan berisik, yang penting sampai rumah.
Kalau kagak mau dorongnya sendiri.
Bu Haji, baru pulang dari rumah sakit nih.
Ngapain Don kemarin Don?
Saya khawatir banget sama keadaan Pak Haji.
Gue di rumah sakit aja.
Si Jalu, ayam kesayangan.
Saya nyari ke sono ke sini.
Tapi saya kan udah datang ke rumah.
Ada apa lu kemari?
Ya Pak Haji, namanya kita saudara, udah kayak.
Wajar saya silaturahmi pengen tahu keadaan Pak Haji.
Lo pengen tahu kondisi abang gue?
Dorong tuh kursinya, baru lu tahu.
Aduh, Mut, bener-bener ya lu.
Nyunsep begini gua.
Udah, Pak Haji, biarin.
Pokoknya Pak Haji ampe baik saya yang dorong.
Wah, kalau gitu mulai detik ini.
Lu gua angkat resmi untuk mendorong gua ya.
harus harus harus
Eh, Mut, orang lain aja rela ngedorong gua.
Lu adik sendiri kagak ikhlas.
Dun, lo dorong deh tuh.
Gue udah capek.
Orang orang tua kayak begini.
Udah gendut, bau, kentut mulu lagi.
Pergi lu sana.
Eh, ayah juga bukan empat lagi ngeliat abang.
Nah, lo lihat tuh kelakuan adek lo.
Kagak ada baktinya sama lu.
Untung aja warisan belum lo bagi sama dia.
Kalau lo bagi sama dia.
Mungkin ngelunjak deh dia sama lo.
Mulai detik ini.
Resmi gua angkat menjadi tukang dorong gua.
Haha, siap, Pak Haji.
Subhanallah, Pak Haji.
Warungnya laku juga ya.
Warungnya rame, pergi haji udah 2 kali.
Wah, benar-benar hebat ini mah Pak Haji.
Eh, lu tahu siapa dulu dong gua, ha?
Kagak ada tandingannya sini.
Gue bukan narsis.
Lu bisa cari haji di sini.
Yang secara pendidikan.
Sukses lahir dan batin.
Benar, Pak Haji.
Saya biar kata orang baru di sini nih.
Saya udah bisa ngeliat.
Antara Pak Haji sama haji-haji yang lain ada di kampung sini.
Wah, yang lain mah kagak ada.
Apa-apanya sama Pak Haji.
Aji yang paling hebat.
Aduh, mah kalah sama Pak Haji.
Dia mah cuma ngikutin gua doang.
Tapi jangan lupa satu hal.
Masalah nambah biang.
Pak Haji makin semangat kerjanya.
Ini kalau ketahuan Umi.
Gua bisa digantung pohon asem nih.
Ya jangan sampai kedengeran.
Ini cuma rahasia.
Rahasia kita doang.
Berdua yang tahu.
Kalau cuma rahasia, boleh deh.
Tapi jangan dibocorin dong.
Yang penting Pak Haji sama saya yang tahu.
Lu mau belanja juga kemari?
Ya, sebenarnya sih begitu, Pak Haji.
Saya belum punya duit, Pak Haji.
Saya ngutang dulu deh.
Belum apa-apa lu udah meres gua lagi.
Saya bukan meres Pak Haji.
Mending gue dorong sendiri dah.
Daripada ntar gua kemakan malu lagi.
Jangan begitu dong.
Kita kan udah seperjuangan.
Masa saya mau begini aja nggak dibantu, Pak Haji.
Saya ngutangnya juga kagak banyak-banyak.
Kagak dua kantong.
Udah setengah kantong aja deh.
Saudara yang baik.
Ngapain gue nih?
kasih gua loh
Kasih.
Ada juga ya kan.
Ini kudu intensif.
Biar cepet sembuh.
Sama ketahuan hasilnya, Pok.
Intensif berarti sering dong.
Nganterin si Maimunah nih.
Dia juga tuh.
Nah, di situ.
Jangan kenapa, Mak?
Ngarepin orang yang udah dilamar sama orang lain.
Nabi aja ngelarang menawar barang yang udah ditawar orang lain, Mak.
Ini namanya adab agama.
Biar bagaimana juga.
Gue tetep pegang si Robi.
Gue kagak bakal biarin dia.
Ngeliat si Rumane.
Diambil ame laki-laki lain.
Selangkah pun gue kagak bakal mundur.
Nggak segitunya kali, Mak.
Kan kita semua tahu.
Rumana udah digait sama anggota.
Baru anggota DPRD.
Gue sikat aja kalau kejadiannya kayak begitu.
Mak gak baik terlalu maksain begini, Mak.
Kita harus bijaksana.
Mesti punya istri yang istimewa.
Yaitu si Rumana.
Nah, sesuatu yang istimewa itu harus diperjuangkan.
Muka lo pucat banget, kenapa, Rob?
Gak apa-apa, Cing.
Enak badan gitu.
Jangan kerja dulu lah.
Gimana sih lu kalau diomongin susah amat sih?
Nih di kantor ada rapat soalnya.
Kan lu juga yang susah.
Kita semua susah.
Pucet lu, pucet muka lu tuh.
Begitu sih.
Gue kasih tau ya.
Dia kan mau nganter ke.
Ke sono tuh ke klinik.
Ikut ya sama ncing lo ya.
Setiap nganterin berobat.
Pasti tuh si.
Si sana juga tuh si.
Pasti si Rumana ikut nganterin.
Nah, di situ.
Usahain deh lu.
Supaya bisa menarik si Maimunahnya.
Supaya tertarik sama lu.
Hatinya jadi lembut.
Lu cari kesempatan deh di situ.
Lu gunain baik baik.
Jangan sampai si Rumana itu.
Jatuh ke orang lain.
Gitu caranya salah satunya.
Pan Robi udah bilang.
Kesempatan baik buat lu tau.
Jangan terlalu menyolok.
Jadi laki yang.
Aja. Gak punya harga diri kayaknya, Rob.
Mak, si Rumana itu kan udah putusin si Robi.
Karena udah ada laki-laki lain yang lebih mapan dari si Robi.
Kalau cinta udah berjalan.
Semuanya itu gak ada yang bisa ngehalangin, tau gak?
Udah deh, Mak.
Pok, saya berangkat kerja dulu ya.
Kenapa sih mak tuh selalu aja ojok-ojokin si Robi sama keluarganya Rumana?
Udah jelas-jelas keluarganya Rumana tuh nolak dia habis-habisan.
Kayak kagak laku aja dia.
Lu kan tahu sendiri gimana wataknya emak.
Emak tuh gak bisa dilawan.
Kalau kita kasih tahu sedikit aja, udah.
Kejadiannya kayak kemarin.
Gue disangka ngebentak.
Terus dimewek dah.
Lem.
Haji.
Kesannya kalau denger sama orang, gue kan nganiaya orang tua.
Kali ini mah udah kelewatan, Bang.
Masa si Robi disuruh ikut Cing Nelan nganterin Haji Maimunah sama Haji Muhyiddin ke klinik.
Cuma mau cari muka sama nyak babenya si Rumana.
Emangnya si Robi itu gak punya kerjaan apa?
Pan kalau dilihat orang juga nggak enak, Bang.
Abang juga tahu kan?
Gak enak didengar, Bang.
Ntar dikira orang-orang si Robi ngemis-ngemis lagi.
Ya cuman kan.
Ini emang PR buat gue.
Ya mak kan cuma mau denger apa kata abang.
Iya bang, masalahnya emak tuh memang bener bener cuma denger apa kata abang.
Orang lain emak gak dengar.
Gak mau, Mak.
Lu kan mantu di sini.
Gak usah ngomong orang lain dah, gue kagak demen ah.
Yang jelas kan emak gak pernah dengar apa kata Robang, itu aja.
Bang, tolong dia pengaruhi hati mak baik-baik.
Ingat bang, Robi itu kan lagi sakit, patah hati.
Mestinya dia jauh dulu dari Rumana.
Ini enggak, mak masih aja mau ngedeketin Robi sama Rumana.
Ya nggak bakalan sembuh sakit hatinya, Bang.
Tunggu waktu yang tepat.
Jangan pas darahnya lagi naik.
Emosinya tinggi ntar.
Ye ye ye ye ye.
terima kasih bang